Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa? Sehat?
Alhamdulillah, sehat dan semangat tentu saja.
Semoga Allah curahkan rahmat, barokah, karunia.
Dan yang utama, magfirah, ampunan dari Allah Subhanahu wa taala.
Tercurah kepada Anda.
Pemirsa, untuk sesi kali ini.
Saya ingin Anda lihat gambar di sebelah saya ini.
Orang terkaya di dunia.
Anda tahu, setiap tahun berapa uang yang disumbangkan?
1,5 miliar US dollar.
Berapa dalam rupiah?
Masya Allah, 20 triliun untuk kesehatan masyarakat.
Anda kagum ya?
Mungkin ada yang dikatakan, wah hebat ya.
Tapi jangan salah.
Saya juga kagum kepada seorang guru.
Yang tinggal di Bandung, Jawa Barat.
Namanya Saleh Muslim.
apa yang dilakukan
Bukan.
Dia bukan orang kaya.
Dia bukan orang ternama.
Tapi beliau senantiasa mendermakan ilmunya.
Di dalam bis.
Di dalam bis umum.
Ia bukannya ngamen.
Tapi menyemangati orang.
Mengajarkan tentang arti kebahagiaan.
Mengajarkan tentang bagaimana hidup damai, indah, dan tentram.
Rupanya terjawab sudah.
Bahwa untuk menjadi orang yang dermawan.
kita tidak perlu
Kita tidak perlu.
Menunggu seperti Bill Gates.
Untuk menjadi orang yang mampu berbagi.
Tidak harus kaya.
Tetapi bisa dimulai.
Kapan saja dan di mana saja.
Terlalu banyak orang yang tak mau memberi.
Saya belum cukup jadi orang kaya.
Akibatnya kesenjangan di mana-mana.
Perbedaan si kaya dan si miskin.
Dan bahkan kiri kanan kita.
Banyak orang yang kelaparan.
Oleh karena itu.
Ada satu sifat yang harus kita lakukan.
Satu sifat yang harus kita kenal.
Di bulan Ramadan yang penuh.
Dengan keindahan dan berkah ini.
Bahwa ketika Anda melihat Bill Gates,
Melihat Saleh Muslim.
Dari mana sifat kedermawanan ini?
Ya, dermawan adalah bersumber dari Allah Al-Bar.
Yang Maha Dermawan.
Yang Maha Baik.
99 sifat dari Allah.
Adalah satu sifatnya.
Asmaul Husna adalah Al-Barru.
Adalah yang Maha Dermawan.
Inilah sifat agung yang dimiliki oleh Allah.
Namun jangan lupa.
Meskipun kita adalah seorang hamba.
Meskipun kita adalah seorang manusia.
Kita sebelum lahir ke muka bumi.
Jiwa kita berjanji kepada Tuhan.
Ketika Tuhan bertanya,
Bukankah aku Tuhanmu?
Dan jiwa manusia kemudian merunduk.
Lalu Tuhan mengatakan lagi,
Di hari kiamat nanti.
Jangan bilang kamu tidak tahu.
Itulah sebabnya.
Setiap kali melihat orang yang dermawan.
Melihat orang yang suka berbagi.
Pasti kita menghormatinya.
Sesungguhnya Bill Gates-nya kah?
Apakah manusianya atau sifatnya?
Baca dengan nama Tuhanmu.
Di dalam dirimu sendiri.
Tidakkah kamu perhatikan?
Ya, sifat dermawan begitu indah.
Sifat dermawan begitu agung.
Semua merindukan sifat ini.
Siapakah Al-Barru yang Maha Dermawan?
Siapakah Al-Barru yang maha baik?
Siapakah yang mengajar Bill Gates?
Untuk berbuat baik.
Siapakah yang mengajar manusia-manusia?
Untuk berbuat baik.
Maka ketika engkau berbuat baik,
Katakanlah, segala puji bagi Tuhan.
Dialah Allah Al-Barru.
Yang meniupkan sifat-sifat keindahan.
Yang dermawan dalam jiwa manusia.
Hingga ketika manusia mampu mengeluarkan
Sifat-sifat agung itu.
Niscaya engkau akan dihormati.
Engkau akan dimuliakan.
Engkau akan diagungkan.
Bahwa kemuliaan manusia adalah dekat.
Ya, dekat dengan Allah Al-Barru.
maka barang siapa
Yang merapat kepada Allah.
Bukan hanya merapat berupa doa.
Merapat bukan hanya berupa zikir.
Tapi yang paling baik adalah engkau merapat.
Kepada keagungan karunia.
Yang harus engkau aplikasikan.
Meskipun dengan seuntai senyuman.
Meskipun tepukan bahu.
Kepada pegawai atau karyawan.
Dengan memuji istri.
Yang memberikan makanan.
Tapi tak pernah kita hargai.
Hargai orang tuamu.
Yang pernah membesarkan.
Karena pujian, senyuman, pengakuan.
Adalah karunia dari Allah Al-Barru.
Inilah Asmaul Husna.
Meskipun tak mampu manusia menirunya.
Paling tidak kita berzikir.
Dengan tingkah laku kita.
Allahumma ya Allah ya Bar.
Engkaulah yang Maha Dermawan.
Dermawankanlah bibir kami.
Dermawankanlah ilmu kami.
Dermawankanlah akhlak dan perilaku kami.
Ya Rabbal Alamin.